Peringatan dari seremonial, tapi juga memperingati bahwa merah putih harus ada di hati kita masing-masing. Betul sekali.
Dan salah satu hal yang dilakukan juga memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia ini, bekas pabrik gula Colomadu yang bermetamorfosis menjadi The Colomadu mengadakan Festival Timus.
Dan bukan sekedar festival, acara yang menyajikan makanan tradisional khas Karanganyar ini sebanyak 17.845 buah itu berhasil memecahkan rekor muri.
Timus adalah makanan tradisional Karanganyar dari bahan ketela berbentuk bulat dan rasanya manis.
Inilah penganan yang wajib ada saat menyambut tamu atau menggelar hajatan.
Pada Sabtu 18 Agustus, 17.845 buah timus berhasil masuk Museum Rekor Dunia Indonesia.
Kegiatan yang digelar untuk memeriahkan hari ulang tahun ke-73 Republik Indonesia ini.
Melibatkan 5 kelompok UMKM pembuat timus di Kabupaten Karanganyar yang setiap kelompok beranggota 5 sampai 10 orang.
Timus yang dibuat menghabiskan 2,1 ton ketela ungu dan ketela biasa.
Timus yang tersaji membentuk replika pabrik gula Colomadu yang sekarang dikenal sebagai De Colomadu.
Adapun penyusunan replika dilakukan oleh 20 siswa SMKN Karanganyar dan 10 orang dari Indonesia.

Bupati Karanganyar Juliyatmono mengatakan pihaknya sangat mengapresiasi pagelaran ini.
Ia menyebut pemerintah akan terus mendukung setiap upaya yang dilakukan untuk melambungkan nama Karanganyar dan mendukung inovasi makanan tradisional timus.
Timus itu sudah makanan tradisional, tapi cukup populer dan sudah lama berkembang di Karanganyar.
Tiap hari berton-ton bahan baku berupa timun yang sudah dipasarkan di mana pun.
Permintaannya luar biasa banyak.
Oleh karena kita catatkan melalui Museum Rekor Dunia Indonesia dengan sketsa De Colomadu.
Kita ingin juga timus ini kita patenkan ke depan.
Juga kita sentuh teknologi supaya tahan lama nanti bagaimana caranya.
Kita terus proses kita sentuh dengan sedikit teknologi.
Bagi warga Karanganyar, timus tentu bukan makanan yang asing.
Hanya belum pernah dikenalkan lebih jauh.
Kalau teng Karanganyar udah biasa.
Kalau di Karanganyar. Cuma selama ini belum dikenalkan gitu ya. Ini.
Desa udah ini banyak ini yang pakai timus kalau kerja bakti ya, Mas.
Timus sudah lama menjadi panganan ciri khas di Kabupaten Kaki.
Gunung Lawu ini.
Namun karena makanan tersebut tidak tahan lama,
Tidak banyak pengusaha yang membuatnya dalam kemasan sehingga layak dikirim dalam jarak jauh.
Kartika Bagus, Karanganyar.